Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Senin siang melakukan ziarah ke makam Bung Karno di Blitar.
Megawati datang bersama sejumlah tokoh nasional.
Di antaranya Wakapolri serta calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Djarot Saiful Hidayat.
Mereka kompak tidak menjawab saat ditanya kekalahan Ahok.
Dalam Pilkada DKI.
Presiden kelima Megawati Soekarnoputri.
ke makam ayahnya Soekarno di Blitar.
Rombongan langsung bergegas menuju pusara Sang Proklamator.
Selain Megawati, tampak pula Wakapolri.
Komjen Syarifuddin, Kepala Badan Intelijen Negara.
Komjen Budi Gunawan, dan calon wakil gubernur DKI.
Djarot Saiful Hidayat.
Para pengunjung termasuk wartawan dilarang masuk.
Sekitar 1 jam usai berziarah,
Rombongan juga bergegas meninggalkan makam.
Saat disinggung soal kekalahan Pilkada Jakarta,
Mereka kompak tidak menjawab.
Selain itu Pak, untuk kekalahan di Pilgub, Pak. Konsolidasi, Pak, terkait
Sementara para peziarah dan pelancong dari berbagai daerah.
Yang datang sejak pagi.
Terpaksa harus menunggu hingga berjam-jam.
Karena menunggu terus kita tadi sempat dihabiskan waktunya di museum dulu.
Tadi tujuannya ke sini tahu nggak kalau ada Megawati?
Setelah ziarah ini,
Rombongan Megawati langsung terbang ke Jakarta.
Abdurrahman Soleh, Malang.